Udah cepet nikah aja.
Mumpung ada yang mau.
Udah kita sikat orang yang ngebantai Kang Gobang.
Kita juga udah tahu siapa otaknya.
Aku hanya sebutir debu jalanan.
Terbang terbawa angin.
Terhempas di terminal.
Disambut meriahnya asap knalpot.
Kalau Kemod hari ini nggak muncul.
Kita mau cari. Ke mana?
Nyari biaya buat nikah.
Cuma buat nikah aja.
Buat habis nikah.
Buat habis nikah.
Kebutuhannya lebih besar.
Butuh tempat tinggal.
Buat hidup sehari hari.
Minta sama orang tua.
Terus kalau punya anak.
Masa mau nyusahin orang tua?
Harus ada rencana.
Biar kita tahu harus apa.
Biar hidup mulai satu detik di depan kita rahasia.
Biar di depan banyak yang nggak sesuai sama rencana.
Kita tetap harus punya rencana.
Kita bukan daun yang rontok.
Saya bukan mau ikut campur sama urusan kamu.
Kamu kerja di sini.
Ada di rumah ini.
Kamu sudah saya anggap keluarga saya sendiri.
Terima kasih, Kang.
Maaf, Kang Mus.
Udah dianggap keluarga juga.
Atau cuma karyawan biasa?
Kamu kelihatannya seperti nggak senang.
Kenapa koordinasi dulu sebelum bertindak?
Kalau saya koordinasi dulu.
Saya pasti disuruh menahan diri.
Kapan kita balas dendam?
Kapan kita bisa bikin perhitungan?
Kita bisa jadi korban terus.
Di sini Bubun sudah jadi korban.
Sekarang Kang Gobang.
Tahu.
Tapi itu bukan alasan buat jalan sendiri-sendiri.
Kita harus satu komando.
Kalau udah jalan sendiri-sendiri.
Itu artinya kita bukan satu lagi.
Kemot nggak muncul.
Aku pergi meninggalkan kalian.
Terbang bersama angin.
Cari dia. Apakah kau tahu aku di mana?
Aku di sini.
Dalam ketenangan dan kedamaian.
Solo, Solo, Solo, Solo.
Kita berangkat nyari si Kemot.
Mau ke mana?
Ada urusan sebentar.
Saya ngasih job buat pengawalan Pak Suganda.
Iya, ada apa?
Pak Suganda butuh orang buat nyari orang.
Gak tahu, Pak.
Ada orang lain selain dia nggak?
Nggak tahu, Pak.
Kamu di mana?
Di tempat biasa.
Dengan Firman Safitra?
Kami dari Polsek Sumur Bandung.
Meminta Anda datang ke kantor kami.
Untuk dimintain keterangan kembali.
Sudah sadar, ditungguin istrinya.
Saya nggak berani kalau sendiri.
Minta tolong dik dik.
Suruh orang lain standby di sini.
Kamu baru sampai udah bingung.
Dari tadi saya bingungnya.
Dari kemarin malahan.
Dewi maunya saya juga nggak ikut jualan kerudung lagi.
Lagi Diza.
Boleh curhat nggak?
Kamu lagi ada masalah?
Kalau saya nggak jualan kerudung.
Saya nggak ada kegiatan.
Gak ada kerjaan.
Nggak ada penghasilan.
Masa bantuin saya jualan cilok?
Bukan cuma telepon dari kamu aja yang gak diangkat.
Dari saya juga.
Bukan SMS dari kamu aja yang gak dibalas.
Tapi dari saya juga.
Kenapa gitu ya?
Kayaknya Ubed cemburu sama saya.
Saya kemarin sengaja mau ketemu Ubed.
Sebenarnya ada apa?
Iya Ubed cemburu?
Mutusin hubungan baik sama
Ubed kemarin nggak ada di tempat dia biasa jualan cilok.
Kalau kapan-kapan ketemu,
Salam buat Kak Ubed.
Kalau saya ada salah,
Kalau Kak Ubed nggak keberatan.
Saya mau ketemu.
Biar nggak salah paham.
Gitu dulu aja ya, Kak Fadli.
Kenapa kamu yang datang?
Katanya lagi ada urusan.
Gak ada orang.
Padahal tadi pagi.
Saya ketemu dia waktu di terminal.
Waktu saya nganter Imas.
Di pasar ada Badrun.
Tapi kalau Badrun saya suruh ke sini.

Saya mau nganter Pipit dulu ke kantor polisi.
Sudah 2 hari dia nggak masuk kerja.
Masuk rumah sakit.
Kenapa Ubed sama Junaidi nggak mau ikut jualan lagi?
Kalau Kak Ubed kan aslinya jualan cilok.
Kalau Kak Junaidi setahu aku nggak ada kegiatan lain.
Tapi alasan pastinya kenapa Kak Ubed sama Kak Junaidi nggak mau ikut jualan lagi.
Aku belum tahu.
mungkin karena junaidy nggak mau ikut jualan lagi
Kerudung gak semudah jualan makanan.
Masih ada kamu berdua.
Terus ada juga Kak Fadli sama adiknya.
Nggak ada yang lain.
Semua masing-masing punya kerjaan, punya urusan.
Nanti mau ke rumah sakit lagi?
Ianya beneran gak?
Tapi cuma sambilan.
kamu harus serius kerjaannya
Kamu harus serius kerjanya.
Memang kelihatannya saya nggak serius.
Maksud saya harus disiplin.
Kan baru sekarang aja saya izin.
Kemarin mah nggak izin bolos.
Kan baru kemarin aja saya bolos.
Kalau kamu nanti dipecat gimana?
Perlu ada gantinya nggak buat gantiin Ubed sama Junaedi?
Sebetulnya nggak perlu diganti.
Kalau ada orang lain mau ikut gabung jualan kerudung.
Ya boleh aja.

Tapi statusnya bukan gantiin Kak Ubed sama Kak Junaidi.
Maksud kamu, Ubed sama Junaedi istilahnya bukan diganti karena mereka nggak diperluin?
Ih, bukan gitu.
Kita mau jalan terus atau mau koordinasi dulu sama Dik Dik?
Jalan terus aja.
Masalahnya, Kang Mus sama Kang Murad pasti ada di pihak Dik Dik.
Ini bisa jadi perang saudara.
Karena saya sudah pensiun dari bisnis yang dulu.
Yang sekarang masih dijalanin Gobang.
Saya kenal Gobang jauh sebelum dia kenal kamu.
Dia perantau yang nggak tahu mau jadi apa di Bandung.
Dia pikir Bandung kota besar.
Gampang cari kerja.
Kenyataannya dia cuma jadi gelandangan di terminal.
Dulu terminal masih dipegang si Jamal.
Nggak tahu, Bos.
Sudah ada bendera kuning dipasang di tiang listrik.
Kayaknya belum, Bos.
Gak banyak omong, tekun.
Lumayan dianggap sama yang lain.
Makanya waktu si Jamal ada masalah, dia yang saya kasih kepercayaan.
Sebetulnya dia masuk ke UGD itu sudah lebih dari cukup.
Cukup sebagai peringatan supaya dia minggir dari terminal.
Sekarang terminal bukan tempat dia lagi.
Kalau nanti dokter bilang dia sudah boleh pulang, bawa dia pulang.
Terus jangan kasih izin dia kalau mau pergi ke terminal.
Kecuali kalau kamu mau kehilangan si Gobang.
Nunggu kabar si Dik Dik nyusul si Gobang masuk UGD.
Tanya orang yang kamu kasih kerjaan buat nyikat sedikit.
Gimana sih dik dik?
Sudah saya cari ke pasar, nggak ada.
Saya nggak mau ngajar dik dik di depan keluarganya.
Kalau nggak bisa nunggu, nggak mau nunggu, cari orang lain untuk gantiin saya.
Boleh saya ikut duduk?
Lagi ada urusan.
Saya cuma sendiri.
Si Taslim, teman saya, nggak tahu ke mana.
Masa kita cuma duduk aja?
Kita cari ke Braga.
Saya mau ketemu Muslihat.
Dia nggak di sini.
Bisa hubungi dia.
Kasih tahu ada saya di sini.
Jaga suami kamu.
Di sini ada Kang Idris.
Mau ketemu Kang Mus.
Ada Kang Idris di pasar.
Mau ketemu Akang.
Selamat siang semua.
Saya absen dulu.
Bagus, semua hadir.
Akang di Jakarta megang daerah apa?
Kalau bos dik dik kan di sini megang pasar.
Atau kalau Kang Mus kan dulu megang banyak.
Pasar, terminal, jalanan.
Saya di Jakarta cuma jualan gorengan.
Oh, saya kira seperti Bos Dik atau Kang Mus.
Kita masih dalam program pengembangan anggota.
Masa dalam upaya rekrutmen anggota baru.
Tidak cukup kalau cuma nambah satu.
Saya mau ngobrol berdua sama Kang Idris.
Kapan Akang sampai dari Garut?
Bahar sudah saya bersihkan.
Rumput-rumput liar yang tumbuh sudah saya cabut.
Daun-daun kering yang jatuh sudah saya pungut.
Terima kasih, Kang.
Nggak perlu berterima kasih.
Saya ke sana bukan atas permintaan kamu.
Semua yang saya lakukan, semua atas keinginan saya.
Sebagai penghormatan saya kepada Kang Bahar.
Tadi saya ke terminal.
Tidak ada satupun bekas anak buah kamu.
Di jalan pun gak ada siapa-siapa.
Anda mengenal perempuan ini?
Dia yang ngasih kerjaan sama saya buat nagih hutang ke yang laki-laki.
Ini foto diambil kemarin.
Sepertinya urusan hutang piutang di antara mereka sudah beres.
Atau mungkin sebetulnya di antara mereka tidak ada urusan hutang piutang.
Maksudnya bagaimana, Pak?
Sandiwara untuk tujuan tertentu.
Otak di belakang semua ini Jamal.
Mana si Kemod?
Dia bukan anak buah saya.
Dia ada di mana bukan urusan saya.
Kita semua tahu.
Di terminal dia berkhianat.
Terus dia gabung ke sini.
Dia punya kemauan sendiri.
Antara saya dan dia nggak pernah ada kesepakatan apa-apa.
Dia mau megang terminal.
Tapi bukan di bawah saya.
Dia di mana?
Dia ke mana?
Dia melakukan apa?
Semua bukan urusan.
Saya bukan tanggung jawab saya.
Kamu bukannya sudah pensiun?
Kita masih akan melakukan penyelidikan untuk menuntaskan kasus ini.
Bos kok nggak tahu?
Takut? Karena.
jika penyelidikan dipubang
Bos.
penyelidikan buah saya
Siapa saja.
Tapi semua masih selamat kan, masih hidup.
Kamu mau nunggu apa?
Nunggu sampai ada istri yang kehilangan suaminya.
Nunggu sampai ada anak yang kehilangan bapaknya.
Tapi saya udah nggak di bisnis ini lagi, Kang.
Tapi semuanya masih keluarga kamu kan?
Kamu bisa mencegah perang, mencegah jatuhnya korban.
Ini bukan perintah.
Saya cuma mengingatkan sebelum kamu nanti menyesal karena kamu akan kehilangan keluarga kamu.
Karena kamu tidak bisa berbuat apa-apa.
Saya masih akan ada di sini sebagai hantu buat kamu.

Thank you.
Gimana?

Mau makan siang?
Kalau akang berdua mau nyopet.
Asal jangan saya yang dicopet.
Tapi teman saya lagi nggak ada.
Kita berdua aja.
Maksudnya nggak ada teman saya buat gantiin saya di sini.
Kalau udah ada yang gantiin.
Nanti nyusul ya.
Di mana di warung biasa.
Akang berdua copet bukan?
Terus memangnya kenapa kalau copet?
Ajak-ajak atulah.
Begitu lulus langsung nganggur.
Belum pernah nyari kerja?
Belum pernah dapat.
Ada yang mau ngasih.
Tapi harus bayar.
Kamu nggak mau? Bukan nggak mau, nggak ada uang.
Miskin? Iya. Lemah iman? Jawab. Ini kamu lagi di interview.
Serius kamu teh mau jadi copet apa enggak?
Serius atuh, Kang.
Jawab atuh pertanyaan teman saya.
Kamu lemah iman.
Kamu pengangguran, miskin, dan lemah iman.
Berarti kamu cocok buat jadi copet.
Saya mau nemenin Prita.
Pritanya barusan udah pergi.
Mau nemenin Prita makan?
Gak usah, Prita lagi makan sama saya.
Mus udah pulang tuh.
Ada yang mau diomongin sama Ujang.
Ubed sama saya udah nggak ikut jualan kerudung lagi.
Ube tetap jualan cilok.
Saya jadi pengangguran lagi.
Si Gobang sudah baikan.
Kang udah besuk Kang Gobang?
Kan kemarin saya udah bilang mau ikut.
Kenapa nggak diajak?
Kamu ngelamar kerja lagi aja.
Waktu itu juga gagal terus.
Atau kita buka usaha berdua.
Satu dua hari ini.
Gobang sudah boleh pulang.
Alhamdulillahnya buat gobang atau buat kopi?
Buat kopinya juga.
Bulan puasa kemarin kita jualan baju muslim di Tegalega.
Gimana kalau sekarang kita jualan baju muslim lagi?
Sekarang bukan bulan puasa.
Kalau bukan bulan puasa, memangnya nggak boleh jualan baju muslim?
Bukan gak boleh.
Kalau bulan puasa, keimanan orang umumnya meningkat.
Permintaan terhadap baju muslim juga meningkat.
Kalau bukan bulan puasa, keimanan orang umumnya menurun.
Permintaan terhadap baju muslim biasanya juga ikut menurun.
Terus kalau Kang Gobang pensiun, nanti dia mau kerja apa?
Setahu saya dia masih penasaran buat nyoba usaha.

Ah.
Terus apa dong?
Kita jualan kayak Ubed.
Tapi bukan cilok.
Kita jualannya nggak di pinggir jalan.
Kita nebeng di depan kafe.
Join sama yang punya kafe.
Jadi pengunjung kafe, selain bisa makan makanan yang ada di kafe,
Nanti nggak malah jadi bersaing.
Antara menu kafe sama Comro Misro kita.
Enggak, justru bisa saling mendukung.
Kita omongin dulu, biar satu pikiran.
Antara kita sama yang punya kafe.
Senyum itu artinya oke.
Pulang dari rumah sakit, saya ketemu Kang Idris di pasar.
Gobang itu korban keempat setelah Bubun, Cecep, Taslim.
Ini sudah perang.
Jangan ada perang.
Kata Kang Idris.
Saya seharusnya nggak cuma diam.
Saya bisa mencegah dan menghentikan perang.
Bukan cuma diam.
Akang mau turun lagi.
Saya belum tahu harus apa.
Indikasi bahwa ini cuma rekayasa sangat kuat.
Pasti ada sesuatu yang lebih besar.
Dari sekedar memberi pekerjaan menagih hutang.
Kemudian terjadi kekerasan.
Segera lakukan penangkapan kepada orang yang memberi pekerjaan kepada Firman Safitra.
Kemudian kita minta keterangan.
Selamat datang di kantor pusat.
Yang sekaligus juga merupakan.
Kampus Academy of Bandung Copet atau ABC.
Imas sudah berangkat ke Sumedang.
Kalau kamu memang sudah mantap ingin menjadi copet.
Arman dan Nana akan mengajarkan teknik-teknik dasar mencopet.
Belajarlah dengan sungguh-sungguh.
Jangan mengecewakan kedua orang tua kamu.
Orang tua saya justru kecewa kalau tahu saya jadi copet.
Maaf, saya nggak tahu kalau orang tua kamu masih mainstream.
Masih berpola pikir seperti orang lain pada umumnya.
Nasi ke mana? Jemput anak-anaknya sekolah. Aku nggak bisa lama. Besok pagi harus dinas. Nanti sore atau malam kita sudah berangkat.
Jakarta. Ya udah, kamu makan dulu, istirahat dulu. Kamu masak apa? Biasa, telur.
Yang di gini.
Ini cengek sama kecapnya.
Kata Titin, kita harusnya pakai alatnya nih jegrek.
Biar ngerapetin atas plastiknya rapi.
Alat yang dijegrek yang gimana maksudnya?
Yang di gini.
Bener nggak, Tin?
Yang di gini.
Maksud saya bentuk alatnya yang seperti gimana?
Yang.
Seperti buat motong kertas di tempat fotokopi.
Saya dari tadi duduk di dekat rumah si Kemod.
Dia belum kelihatan pergi atau pulang.
Gak langsung ke rumahnya aja?
Nunggu dia keluar rumah.
Terus saya ikutin.
Saya nggak ngehajar dia di depan keluarganya.
Tungguin terus aja kalau gitu.
Karena menungguku adalah perbuatan yang sia-sia.
Kamu dari tadi pagi terus aja baca puisi.
Gak makan, gak mandi.
Imas kapan nikahnya? Tergantung besok hasil.